Berikut tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Sabtu 23 Maret 2025.
Berita pertama, tim pemenangan nasional Ganjar Pranowo Mahfud MD bawa berkas ke Mahkamah Konstitusi pada Sabtu sore.
Inilah kedatangan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto, disusul kedatangan tim pemenangan nasional Ganjar Pranowo dan Mahfud di Mahkamah Konstitusi.
Mereka mendaftarkan gugatan permohonan perkara perselisihan hasil pemilihan umum.
Tim Pemenangan Nasional membawa sejumlah berkas dalam kotak dan menyerahkan ke petugas Mahkamah Konstitusi.
Gugatan ke Mahkamah Konstitusi dinilai penting oleh TPN Ganjar Mahfud untuk membuka dugaan kecurangan selama proses pemilu 2024.
Berita kedua, Menteri Keuangan Sri Mulyani ungkap 9,6 juta orang sudah lapor SPT pajak, termasuk Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengatakan, pelaporan wajib pajak naik sekitar 7,7% dibandingkan periode yang sama tahun 2022.
Presiden Jokowi, Wakil Presiden Ma'ruf Amin bersama para menteri telah menyerahkan surat pemberitahuan tahunan dengan tahun pajak 2023 di Istana Negara.
Sri Mulyani ingatkan publik, wajib pajak orang pribadi masih memiliki waktu hingga 31 Maret 2024 untuk melapor SPT pajak.
Tahun ini pada tanggal 21, jadi ini masih ada 9 hari ke depan dan bisa dilakukan secara elektronik ya, jadi tidak perlu harus pergi ke kantor pajak.
Sampai dengan tadi malam sudah masuk 9.601.041 SPT dari orang pribadi di dalam data kita.
Ini naik 7,7% dari tahun lalu.
Atau naiknya secara kuantitatif 686.980 SPT.
Berita ketiga, Capres terpilih pemilu 2024, Prabowo Subianto mendapatkan ucapan selamat melalui telepon dari Presiden Amerika Serikat.
Pada momen itu, Joe Biden memanggil Prabowo dengan sebutan presiden terpilih.
Keduanya berharap bisa melanjutkan kerjasama antar kedua negara.
Termasuk kerjasama dalam perdagangan, tanggung jawab bersama di kawasan Pasifik.
Your Excellency, it's a great honor for me, Mr. President. Great honor to be speaking to you, sir. A great
So I really will work to enhance our

And I really feel really honored.
I'm speaking to the President of the United States.
I followed your career a long time. I'm
Terpopuler hari ini. Saya Glory Oyong, presenter Artificial.